Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Business.
Pemerintah akhirnya menurunkan tarif batas atas tiket pesawat antara 12 hingga 16%.
Penurunan tarif 12% akan berlaku untuk rute-rute populer di daerah Jawa.
Sedangkan penurunan sebesar 16% berlaku untuk rute ke Jayapura dan rute lainnya.
Kementerian Bidang Perekonomian beserta Kementerian Perhubungan menggelar rapat tertutup.
Untuk menindaklanjuti pembahasan tarif angkutan udara pada Senin malam.
Dalam rapat, pemerintah sepakat untuk menurunkan tarif batas atas sebesar 12 hingga 16%.
Yang berlaku efektif mulai 16 Mei mendatang.
Penurunan tarif batas atas sebesar 12% akan berlaku untuk rute-rute padat di Pulau Jawa.
Sedangkan penurunan sebesar 16% berlaku di antaranya untuk rute ke Jayapura dan rute lainnya.
Kami juga ingin menghimbau kepada maskapai.
LCC untuk menyesuaikan tarif dan paling tidak memberikan ruang tarif.
Yang harganya 50% dari tarif batas atas.
Sehingga masyarakat dapat mendapatkan tarif yang relatif terjangkau.
Sementara itu, Menko Perekonomian Darmin Nasution mengakui bahwa kenaikan harga angkutan udara
Paling tinggi dibandingkan angkutan lainnya.
Untuk angkutan darat kenaikan hanya sebesar 1,5%.
Sementara kereta api sebesar 2,4 dan angkutan laut sebesar 2%.
Sementara angkutan udara kenaikan terjadi relatif sangat tinggi, yakni 11%.
Pemerintah tidak akan intervensi langsung ke tarif yang ada di maskapai.
Ya. Tapi pemerintah itu dalam hal ini.
Ini diwakili.
Oleh Menteri Perhubungan.
Memang bertugas bukan hanya memperhatikan maskapai.
Tapi juga memperhatikan masyarakat.
Dalam hal ini siapa itu masyarakat? Ya konsumen tadi itu.
Kenaikan tiket pesawat untuk penerbangan dalam negeri terjadi sejak akhir tahun lalu.
Tarif ini tidak kunjung turun meski banyak keluhan dari masyarakat.
Terutama menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Salah satu kondisi yang memicu tingginya harga tiket pesawat adalah melambungnya harga avtur.
Yang menyentuh angka 86 dolar Amerika Serikat atau sekitar Rp1.240.000 per barel.
Tertinggi sejak tahun 2014.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.